Ratusan muda-mudi di Polewali Mandar, Sulawesi Barat merayakan Hari Bumi.
Yang diperingati hari ini dengan menanam ribuan bibit pohon di pesisir pantai.
Mereka juga membersihkan pantai dari sampah plastik sebagai upaya menyelamatkan lingkungan.
Aksi tanam ribuan bibit pohon yang dilakukan ratusan muda-mudi ini.
Berlangsung di pesisir pantai ujung Kelurahan Polewali.
Kecamatan Polewali, Kabupaten Polewali Mandar pada Senin pagi.
Aksi dilakukan sebagai salah satu upaya menyelamatkan lingkungan.
Dalam rangka memperingati Hari Bumi setiap tanggal 22 April.
Pesisir pantai sengaja dipilih sebagai lokasi penanaman.
Lantaran dianggap rawan abrasi yang mengancam keberadaan permukiman warga di daerah ini.
Kegiatan Hari Bumi yang kami laksanakan di Kampung Ape ini.
Bertemakan bersama kita menghijaukan Indonesia.
Kegiatan ini disupport 28 komunitas yang ada di Kabupaten Polewali Mandar ini.
Selain menanam pohon, peserta yang mengikuti kegiatan ini juga membersihkan sampah plastik.
Yang berserakan di pesisir pantai.
Kegiatan ini diharapkan dapat berjalan secara berkesinambungan.
Dan mendapat perhatian dari pemerintah demi menyelamatkan bumi dari kerusakan. Abdi Febriadi, Polewali Mandar.